Masih mikir bakal langsung mati atau cuma patah tulang tangan sama kaki?
Ada yang ganggu sampai Ipah kehilangan konsentrasi.
Pak nggak jadi bunuh diri, batal.
Kamu mah ada-ada saja. Pakai mau bunuh diri segala.
Biaya penguburan sama tahlilan kan nggak murah.
Teteh mau ke mana?